Sepertinya sudah cukup gelap.
Biar aku aja yang turun.
Biar aku yang memeriksanya.
Sudah, kau duluan, Alam.
Jadi sekarang bagaimana?
Sebaiknya aku masuk ke dalam saja.
Pintu pagar ini.
Kita buka secara paksa.
Akan terjadi sesuatu.
Kalau kau masuk sekarang.
Kerahkan tenaga dalam kalian.
Bawa keluar Rajo Langit.
Saudara harimau kami.
Dari pintu pagar goib.
Saudara harimau kami.
Keluar dari pagar goib.
Izinkanlah saudara harimau kami Rajo Langit.
Keluar dari pagar goib.
Keluarlah kau Rajo.
Sepertinya Rajo Langit tersesat terlalu lama.
Rana, lihat aku, Rana.
Di mana Datu?
Di sini ada Atuk Tunggal.
Kami ada di sini, Ratna.
Aku tampak menyedihkan.
Kami ada di sini, Ratna.
Ratna akan keluar bersama dengan Rajo.
Raja ada di sini, Datuk.
Jangan kau pergi, Ratna.
Harus bisa mengeluarkan jiwa kau dari situ.
Dan menyatukan kembali jiwamu yang berada di sini.
Raja ada di sini.
Cepatlah keluar dari situ, Ratna.
Kita baru bisa menolong Rajo Langit.
Itu tidak bisa.
Kau harus bisa.
Jangan menyerah, Ratna.
Kau harus keluar demi Raja Langit.
Pikirkan diri kau.
Lo.
Sepertinya leluhur murka dengan tindakan kita.
Memaksa Raja Langit.
Keluar dari pintu pagar goib.
Lalu bagaimana, Datuk?
Apa yang harus kita lakukan sekarang?
Kita harus menolong Ratna dulu.
Yang ada di depan mata kita.
Harus kita satukan kembali.
Lalu bagaimana dengan Rajo, Dato?
Selamatkan Ratna dulu.
Nasib Ratna harus di sini bersama dengan Rajo.
Kau harus segera keluar dari sana, Rana.
Cepat Raka keluar.
Ora.
Atau kau selamanya akan menjadi gila.
Aku tidak mau gila.
Bagaimana dengan nasib Rajo Langit, Datuk?
Apa yang terjadi?
Kita harus menyelamatkan Ratna dulu.
Bawalah dia ke Bukit Tunggal.
Jangan kau biarkan siapa pun melangkahkan kakinya di Kumayan.
Aku akan jaga gerbang ini.
Sepertinya sudah cukup gelap.
Biar aku aja yang turun.
Biar aku yang memeriksanya.
Gue duluan, Alam.
Kami semua bukan maling, Bu. Kami orang baik-baik.
Kami semua terpaksa sembunyi di atap rumah ibu.
Karena kami dikejar penjahat, Bu.
Iyo, iyo, Bu. Kita dikejar oleh segerombolan orang jahat.
Kalian dari mana?
Kami semua dari Jakarta, Bu.
Kami selisih paham sama orang yang jahat sama kami.
Untung aja kami bisa ngumpet di atap rumah ibu. Lalu
Kalian mau ke mana?
Kami semua sebenarnya sedang mencari nenek.
Nenek, Bu. Nenek-nenek. Siapa namanya?
Namanya kami nggak tahu, Bu, tapi usianya sekitar 70 tahun.
Badannya agak gemuk dan mempunyai cucu yang lagi sakit.
Nenek-nenek yang punya cucu sakit.
Sebab di kampung ini cuma nenek itu yang punya cucu sakit.
Oh, jadi namanya Andung Baya.
Iya, coba kalian datangi. Siapa tahu nenek itu yang kalian maksud.
Kalau saya boleh tahu, rumahnya ada di mana persisnya, Bu?
Nah, kalian lurus, terus belok kiri, mentok, di situ ada rumah warna coklat.
Nah, itu rumah dia.
Semoga kita nggak keliru.
Ya sudah kalau gitu, Bu. Kami semua pamit dulu ya. Makasih banyak.
Kami belum bisa melacak keberadaan Sakti. Kamu gimana, Sam?
Perempuan itu sudah masuk perangkap, Ki. Ini malam dia menginap di losmen ini, Ki.
Di kamar nomor 7, persis di sebelah kamarnya.
Bagus kerjamu.
Aku ingin mengetahui siapa sebenarnya perempuan itu.
Sepertinya saya melihat aura kegelisahan di wajah Anda. Mungkin saya bisa membantu.
Maaf, Ki, tidak perlu. Permisi.
Saya pernah membantu Anda.
Mungkin di sini saya bisa membantu dengan cara lain.
maaf kami tidak bermasuk buruk